Ratusan ulama dan tokoh intelektual Islam di Provinsi Riau menyampaikan dukungan terhadap Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo untuk menjadi presiden pada 2024.
Dukungan diberikan kepada Ganjar karena dinilai sebagai sosok yang religius dan merakyat.
Dukungan terhadap Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo untuk menjadi presiden dalam pemilu 2024 terus meluas.
Kali ini dukungan terhadap Ganjar datang dari para ulama dan cendekiawan di Provinsi Riau.
Ijtima Ulama untuk mendukung Ganjar Pranowo ini digelar di Grand.
Ballroom Arya Duta Hotel Pekanbaru Riau pada Kamis.
Kiai Haji Abu Zazid dari Ponpes Hidayatus Salikin Pekanbaru mengatakan bahwa dari hasil musyawarah para ulama hingga akademisi Provinsi Riau menyimpulkan bahwa Ganjar adalah sosok yang cocok untuk melanjutkan kepemimpinan bangsa pada 2024.
Kami merasa kok bahwa Pak Ganjar selama dua periode memimpin Jawa Tengah penuh dengan keberhasilan.
Dan Jawa Tengah bukan berat.
yang berarti representatifnya adalah jawa tengah
Tetapi saya membaca keberadaan beliau itu sebagai seorang yang betul-betul ya penggerak massa, punya skill dan yang teruji.
Baik ketika dia di parlemen maupun juga untuk membawai Jawa Tengah.
Dan sekaligus beliau seorang religius.
Saya tahu bahwa beliau keturunan dari seorang ahli thoriqiyah.
Abahnya, datuknya, seorang khalifah Thariqah.
Yang dekat dan kental dengan ilmu.
Ilmu agama, sekalipun.
Penampilannya seolah dititipkan para ulama untuk ke perpolitikan di bawah naungan PDIP.
Hal yang sama juga disampaikan pimpinan STIE Bangkinang Kampar, Dr. Zulher.
Tokoh sentral Riau ini yakin.
Jika Ganjar bisa melanjutkan kepemimpinan Joko Widodo karena visi dan misinya yang jelas.
Untuk kemajuan dan kesejahteraan rakyat Indonesia.
Memang hanya banyak putra-putra bangsa yang terbaik.
Dan hampir seluruhnya yang ada.
Tetapi figur Pak Ganjar ini di samping dia energik.
Dan punya visi.
Punya visi ke depan.
Tentunya punya visi, punya misi, punya program, dan punya kegiatan.
Bagaimana Indonesia semakin maju dan semakin disegani oleh negara-negara luar.
Menurutnya, di dalam diri Ganjar juga terdapat simbol Tungku Tigo Sejarangan.
Sehingga dirasa cocok dan pas menjadi pemimpin untuk Indonesia 2045.
Pak Ganjar ini tetap berkolaborasi dengan ulama, dengan tokoh masyarakat.
Istilah kalau di Pekanbaru atau di Kampar, tiga tungku sejarangan ini jangan sampai retak.
Ini yang semakin dipererat.
Nah, tiga tungku sejarangan inilah yang akan.
Menghidupkan api dan yang akan memasak.
Sesuai dengan kebutuhan-kebutuhan.
Pernyataan dukungan untuk Ganjar Pranowo menjadi presiden ini dihadiri oleh ratusan ulama.
Habib, Kiai, dan 28 tokoh intelektual Islam.
Acara ini juga dimeriahkan dengan hiburan berupa kesenian tari hikayat Lancang Kuning dan tari persembahan.